Nah, menarik itu ya memang statement terakhir bahwa ini merupakan sebuah festival gagasan begitu. Artinya juga memang dari masing-masing cagup, cawagup, tim sukses, juru bicara dan lain sebagainya juga harus memahami bahwa ujungnya ini adalah sebuah pesta demokrasi, sehingga ya kita harus sama-sama tahu bahwa ada etikanya di situ ya, dan tidak memunculkan hal-hal yang memang sangat sensitif.
Betul, betul. Ya, kalau misalnya kita bicara soal artis dan juga calon pilkada, misalnya dalam pilkada, kita juga pernah ingat ya ada Slank yang menjadi salah satu, entah gitu kita katakan jubir dan juga salah satu relawan dari Jokowi pada saat Pilpres 2004.
Memang ada daya tarik sendiri begitu, tapi tetap saja semuanya yang paling utamanya adalah sosok-sosok calon gubernur dan juga calon wakil gubernurnya yang tidak bisa kita pungkiri juga ya punya strategi pemasaran.
Dan ini memang juga sudah biasa bahwa kalau selebriti atau public figure itu merapat ke tokoh.
Tokoh yang sedang bertarung ya di pesta demokrasi, bahkan bukan hanya di Indonesia tetapi juga di Amerika Serikat misalnya ya. Hillary Clinton sekarang ada Katy Perry ya yang menempel ke sana.
Kalau Donald Trump itu siapa ya? Don King.
Don King juga ada di situ. Nah, jadi ini memang sebuah pesta demokrasi gitu ya. Kita harus pahami seperti itu.
Nah, memang tidak ada teori yang resmi dan juga pasti apakah pemasangan artis menjadi juru kampanye ini dapat mendongkrak suara juga elektabilitas kandidat atau tidak.
Yang pasti tiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur kini tengah bekerja keras menebar citra, apalagi juga simpati begitu ya kepada publik pemilih Jakarta, termasuk adu strategi pemasaran.
Tapi pertanyaannya kembali lagi, ada komentar tentu saja, ada juga harapan yang muncul dari masyarakat. Seperti apa tanggapan mereka?
KPUD resmi menetapkan tiga pasang calon kepala daerah Provinsi DKI Jakarta.
Pertama, pasangan Basuki Cahayapurnama Saiful Jarot yang diusung oleh PDIP, Golkar, Hanura, dan Nasdem.
Kemudian Anies Baswedan, Sandiaga Uno dari Partai Gerindra dan PKS.
Ketiga, Agus Yudhoyono Silviana Murni yang diusung Partai Demokrat, PAN, PKB, dan P3.
Lantas seperti apakah pendapat masyarakat ibu kota tentang sosok gubernur dan wakil gubernur pilihan mereka?
Pak Ahok. Biar Jakarta tambah bagus, tambah bersih, bisa teratur.
Lebih maju, lebih baik dan lebih bersih, lebih baiklah.
Pemimpin yang bisa bikin Jakarta nggak macet lagi, nggak banjir lagi, yang bisa bikin Jakarta jadi kota yang lebih disukain sama semua orang.
Nggak tahu deh, belum tahu. Emang belum tahu aja sih, masih bingung. Ya mungkin Ahok lagi juga bagus kok.
Mungkin dari SBY-nya juga kan udah kelihatan ya kerjanya kayak gimana.
Mungkin ke depannya bisa disalurin sama dia.
Jadi Jakarta lebih bersih, lebih bagus lah daripada sekarang.
Ini sih mau milih yang satu lagi tuh, yang pakai jilbab.
Iya, tadi mau milih dia, tapi semoga masuk aja deh dia.
Memilih Anies Baswedan sama Sandiaga Uno.
Orangnya ramah, tidak arogan, dan religius.
Memihak ke Pak Anies Baswedan.
Ya, dia kalau menurut pandangan saya itu wawasan kebangsaan dia itu luar biasa.
Cukup inilah, cukup mahir untuk memanajemen Jakarta sehingga menjadi lebih baik.
Pak Anies Baswedan ya.
Ya, pokoknya.
Inilah serdi hati aja lah.

Kayaknya bisa untuk apa macam-macam inilah masalah gitu.
Yang pasti tidak arogan, cinta rakyat.
deket pada ulama
Dekat pada ulama.
Yusriliza Mahendra dengan mantap.
Yang paling cocok menurut saya pribadi dan kebanyakan dari saya punya sahabat, Sandiaga Uno.
Tapi sayang jadi wakil gubernur.
tapi sayang jadi wakil gubernur
Warga juga berharap siapa pun pemimpin yang terpilih.
Bisa membuat Jakarta menjadi lebih baik lagi.
Kini ketiga pasang calon gubernur dan wakil gubernur mengikuti pemeriksaan kesehatan di Rumah Sakit Angkatan Laut Mintohardjo untuk memenuhi persyaratan sehat jasmani dan rohani.
Arman Helmi, Jakarta.